Sebuah tradisi unik digelar para petani di Cikarembi, Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Para petani dan warga menggelar perang tomat atau dikenal dengan rempug tarung.
Tradisi ini sebagai rasa syukur atas limpahan rejeki dan hasil panen.
Tomat dalam keranjang bambu ini merupakan hasil panen petani di Kampung Kareumbi, Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Namun, tomat yang akan dijadikan amunisi perang tomat ini adalah tomat-tomat yang tidak layak konsumsi dan sudah mulai busuk.
Sebelum melakukan perang tomat, masing-masing kubu melakukan pemanasan dengan melakukan gerak tarian.
Sesekali kedua kubu saling melempar tomat dalam jarak dekat.
Suasana kemudian mendadak riuh saat para petani dan warga sudah tidak bisa menahan diri.
Perang tomat pun dimulai.
Mereka boleh menargetkan siapa saja sebagai sasaran.
Para penonton pun kalang kabut saat tomat-tomat bertebaran ke arah mereka.
Menurut tokoh adat setempat, tradisi perang tomat ini sebagai simbol membuang sifat-sifat buruk yang ada pada diri kita.
Maknai kepanjangan dari ngaruat. Ngaruat itu merupakan membuang sifat-sifat buruk atau dalam bahasa Sunda miceun geugeuh. Perang tomat itu tomatnya tomat yang busuk, artinya tomat yang tidak layak dimakan, tidak layak dijual. Daripada dibiarkan, lebih baik dijadikan perang tomat seperti ini.
Tradisi perang tomat ini selalu dinanti warga Kampung Kareumbi ataupun para pelancong.
Udah ada 5 kali.
kalau waktu itu sudah berapa
Aku mah ikutnya udah dua kali, tahun kemarin sama tahun sekarang.
Ya, menghibur, rame, seru.
Kena tomat nggak tadi?
Sakit. Iya. Ada dendam nggak sih?
Enggak, kan ini mah hiburan.
Setiap tahunnya, 1,5 hingga 2 ton tomat yang tidak layak konsumsi dihabiskan dalam tradisi perang tomat ini.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.